Kalau berani tunjukkan muka kalian.
Dan jangan ganggu ganggu keluarga saya lagi.
Ayo, kalau kalian berani tunjukkan muka kalian.
Wanita itu ibarat bunga.
Pria itu bagaikan pemilik bunga.
Saat bunga bertemu pemilik bunga yang buruk.
Bunga itu akan layu dan bahkan mati.
Tapi jika bunga bertemu pemilik bunga yang baik.
Bunga akan semakin cantik dan indah berseri.
Semoga suatu hari kau bisa bertemu pemilik bunga yang akan merawat kamu ya.
Kamu jangan suka teriak-teriak, Elsa.
Kalau kamu suka teriak-teriak.
Nanti kamu akan lama keluarnya.
Kamu harus tenang ya.
Kalau kamu tenang.
Nanti kamu bisa keluar.
Saya harus tenang ya.
Biar ketemu sama Nino ya.
Harus tenang ya, biar saya bisa ketemu Nino ya.
Dititipkan ya, Pak.
Sebentar, Bu, boleh saya angkat dulu?
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu. Waalaikumsalam.
Pak Surya, maaf mengganggu.
Saya ingin menyampaikan info tentang Bu Elsa.
Elsa kenapa, Bu Dokter?
Hari ini Elsa masuk kamar isolasi, Pak.
Tunggu, tunggu. Bukannya tadi pagi Elsa baik-baik aja, dok?
Begini Pak, tadi mertua dan suami Elsa datang.
Sepertinya Elsa ingin ikut pulang bersama suaminya.
Karena Elsa terus memaksa ikut.
Saya terpaksa suruh Elsa untuk berbenah, mengemasin barang-barangnya.
Saat Elsa mengemasin barang barangnya.
Saya minta suami dan mertuanya untuk pulang.
Ya Allah, Rabbi ya. Bu, saya minta.
Tolong jaga Elsa ya, dokter.
Jangan terlalu keras sama anak saya, dok.
Iya, Pak. Kami akan lakukan yang terbaik.
Di ruangan isolasi aman kok, Pak.
Bu Elsa tidak akan bisa menyakiti dirinya sendiri.
Terima kasih ya dok infonya.
Kalau ada apa-apa tolong dikabarin ya, Dok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak. Waalaikumsalam.
Harus tenang, harus tenang.
Elsa, kamu jangan suka teriak-teriak, Elsa.
Kalau kamu suka teriak-teriak, nanti kamu akan lama keluarnya.
Kamu harus tenang ya.
Kalau kamu tenang,
Nanti kamu bisa keluar.
Gue gak boleh teriak-teriak.
Gimana Bu Elsa? Sudah tenang?
Saya minta maaf ya, Sus, tadi saya panik.
Tapi suami saya udah bilang kok dia nanti mau datang lagi ke sini.
Iya, Bu Elsa, jangan marah-marah seperti tadi ya.
Ayo keluar. Sekarang waktunya activity.
Ih, cantik banget Neneng.
Nyariin kok tadi dateng, tapi kan Elsa lagi pemotretan.
Terus Neneng bilang aja ntar sini lagi ya.
Terus dia katanya ya udah aku pulang dulu.
Ntar katanya biar kalau pas ketemu Elsa udah ganteng.
Neneng salah lihat kali ya?
Ya maaf Elsa, soalnya tadi kan Neneng sambil rekaman.
Jadi Neneng kayak nggak fokus gitu loh.
Kamu udah ngerasa lebih tenang sekarang?
Tadi kan kamu bilang saya harus tenang.
Supaya bisa keluar dari situ.
Terus bisa langsung dijemput sama Nino.
Kamu kok bisa tahu sih?
Kalau harus tenang biar cepat bisa keluar.
Dulu kan aku sering masuk ke ruangan itu.
Itu kan tadi nanya cuma.
Kayak gitu. Elsa jangan berisik. Jessica itu.
Mau bikin grup.
Jadi kita harus sering-sering latihan.
Dia tadi lagi ngambil nada dasar.
Sekarang dari yang do, tapi yang tinggi.
Ya, yuk. Yuk.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Kamu gimana, sehat?
Tadi papa dikirimin video.
Mukanya Elsa seger banget.
Mudah-mudahan Elsa bisa cepat pulih ya.
Tadi Nino datang.
Terus waktu Nino mau pulang.
Dan sekarang Elsa ditempatkan di tempat isolasi, Ma.
Lagi-lagi Elsa seperti itu.
Elsa takut banget kehilangan Nino, Ma.
Aku juga salah sih.
Harusnya aku nggak minta Nino datang sekarang.
Jujur aku bingung banget.
Kita harus bantu Elsa mengatasi rasa takutnya ini, Ma.
Tadi papa juga ketemu sama.

Bisa bantu kan?
Papa lagi coba cari cara.
Kemungkinan besar dia akan mencoba untuk.
Semoga acara ini berhasil, Ma, ya.
sama sama berdoa aja
Sementara.
Gue rasa di sini.
nah apa lady
Ada Pak Randy. Ntar kalau lo kenapa.
Ya ampun, kamu lagi.
Kamu balik lagi ke sini.
Pak Rafael, Pak Martin.
Kalian di sini juga?
Kita ada urusan di sini, Tante.
Tante apa kabar?
Ricky bakal tinggal di sini, Tante.
Kang, jangan bilang ke siapa-siapa kalau saya tinggal di sini ya.
Ya, baik. Ya, tenang aja.
Kita permisi ya, Tante. Iya.
Ya, mari Pak Martin.
Aku telpon Randy deh.
Kalau Ricky tinggal di sini lagi.
Ini tinggal.
Cukup, terima kasih banyak.
Boleh saya angkat telepon dari mama saya?
Ren, barusan ya Mama ketemu sama Ricky, Pak Rafael, Pak Martin.
Itu katanya Ricky mau tinggal di sini lagi.
Kamu ada masalah gak sih sama dia, Ren?
Mama takut nih kamu ada masalah lagi sama dia.
Aku sama Ricky udah gak ada masalah.
Ya udah kalau begitu aman ya.
Mama khawatir aja kalau kamu nanti ada apa-apa lagi sama dia.
Kamu diapain gitu sama Ricky.
Ya udah, Mama mau infoin kamu itu aja.

Mama saya bilang kalau Ricky sekarang tinggal di apartemennya Pak Rafael.
Kalau lo mau ke mana-mana.
Lu jangan sendirian.
Jangan sampai ntar lo di tengah jalan.
Lo digebukin sama orang, terus lo dibuang.
Rafael benar, Rick.
Kamu tuh jangan gegabah sekarang.
Yang nyerang kita tadi itu nggak main.
Lain.
Jadi kamu harus lebih waspada dan hati-hati.

lo bilang sendiri kan ke gue
Ke gue.
kalau lo gak mau mati konyol

kalau lo gak mau mati konyol
Terima kasih.
sepertinya saya harus telepon ricky dulu sebentar

Ya. Halo. Halo Rafael.
Anda masih bersama Ricky.
Boleh saya bicara sebentar?
Saya ingin bertemu.
Saya ingin bicara sebentar dengan Anda.
Tapi gue gak di rumah.
Saya tahu Anda di apartemen Greenfield.
Ren.
Barusan Al nelfon.

Tapi dia tahu dari mana ya gue tinggal di sini?
Ya pasti dari Tante Mayang lah.
Dia kan mamanya Pak Randy.
Ma, nih.
Tadi aku sama Rena bikin jus alpukat.
Ibu, Mbak Andin, Kiki mau pamit ke kampus.
Ya Bu ya, boleh ya Bu ya, Mbak Andin.
Tapi semuanya pekerjaan rumah udah Kiki beresin.

Kamu kalau keluar tuh jangan sendirian.
Setidaknya harus ditemenin sama salah satu orang yang ada di depan.

Kalau gitu Kiki permisi ya Bu, Mbak.
Mama sama.
Mamaku pernah cerita-cerita ya.
Kalau boleh tahu cerita apa aja sih, Ma?
Sering, Din. Kita sering telepon-teleponan.
Dan banyak sekali yang diceritain.
Percaya.
Mau ke mana sih?
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Makan dulu ya.
Nanti kamu gak sembuh-sembuh.
Sambil makan ya. Ya.
Itu, iya, nanti kita main di luar.
Makan sedikit ya.
Loh, oh, aduh gak mau makan lagi.
Bisa bicara dengan Bu Rosa?
Ya, saya Rosa. Ini dengan siapa ya?
Hai Sofia, saya kabar baik.
Sofia, aku kebetulan lagi bingung nih.
Anak aku Aldebaran lagi sakit.
Dan gak mau makan.
Dia lagi flu gitu.
Susah sekali makannya.
Kasian Al, Mbak.
Mau aku bikinin sup tim ayam, Mbak?
Badannya jadi hangat.
Terus flu-nya bisa cepat sembuh, Mbak.
Dulu aku diajarin sama mama.
Lagi pula kan kamu tinggalnya jauh di Bogor.
Gak apa-apa, Mbak.
Kebetulan Tama, adikku mau ke Jakarta.
Dia mau lihat-lihat calon kampusnya nanti.
Nanti biar sekalian aku suruh dia mampir ke rumah Mbak.

Kasian adik kamu loh.
Lagian aku senang bisa bantu Mbak.
Siapa tahu nanti Al mau makan supnya.
Oh.
Sudah kalau gitu. Terima kasih ya.
Terima kasih banyak.
Sama-sama, Mbak.
Mbak, aku minta alamat Mbak ya.
Nanti kamu mau ke Jakarta kan?
Mbak nitip makanan ya.
Kirim ke tempat Bu Rosa.
Lucu banget.

Berarti ternyata waktu mama ngasih aku
Resep sup ayam itu dari mamaku sendiri.
Yes, itu dari mama kamu.
Sup tim ayam terenak yang pernah Mama coba.

Pantas kamu juga.
Jadi tante tuh punya resep sup tim ayam enaknya.
Ini ayam kampung pejantannya.
Oke, terima kasih ya. Terima kasih, Mas.
Masih ada lagi nggak ayamnya?
Oh, mohon maaf Bu, untuk stoknya tinggal itu aja.
Tinggal ini aja, nggak ada stok lagi.
Aduh sayang ya. Yaudah gak apa-apa. Terima kasih ya.
Thank you, Mas. Nah, biasanya nih.
Tante bikin ini untuk masak.
Sup tim ayam nanti tante share ya.
Ke kamu ya resepnya. Ya. Boleh boleh, Tante. Nanti Tante share ke aku aja ya.
Pasti dong. Next time lah aku bikin ya.
Kalau ada mama aku sama mama ada di sini.
Lucu banget ya.
Berarti ternyata waktu mama ngasih aku.
Resep sup ayam itu.
Dari mamaku sendiri. Yes.
Itu dari mama kamu, sup tim ayam.
Terenak yang pernah Mama coba.
Itu resepnya dari mama kamu.
Pantas kamu juga pinter bikinnya.
Jadi tante tuh punya resep.
Sup tim ayam enak ya.
Ini ayam kampung pejantannya. Oke, terima kasih ya.
Terima kasih, Mas. Thank you.
Masih ada lagi nggak ayamnya? Oh, mohon maaf, Bu.
Untuk stoknya tinggal itu aja.
Tinggal ini aja, nggak ada stok lagi? Iya.
Aduh sayang ya. Yaudah gak apa-apa.
Terima kasih ya. Thank you, Mas.
Nah, biasanya nih tante bikin ini.
Untuk masak sup tim ayam.
Boleh boleh, Tante. Nanti Tante share ke aku aja ya.
Pasti dong. Next time lah aku bikin ya.
Andai aja kalau misalkan mamaku masih ada.
Mama aku sama mama ada di sini.
Ya Allah, ya Allah. Aduh.
Al, Al, Andin buka.
Mungkin haus. Udah, udah.
Popoknya basah. Udah diganti semua tadi kok.
Minum udah, semuanya juga udah.
Masih aman. Masih aman ya?
Kok nangis? Ini cucu-cucunya.
Nggak bisa tidur.
Biar kalian berdua tidur dengan tenang.
Udah biarin tidur di sini ya.
Kan ada ibunya, ada Andin.
Andin juga tahu kok gimana cara ngurusnya ya.
Mending balik lagi ke kamar.
Udah diem kok, udah diem ya, sayang. Kaget. Tidur nyenyak ya, sayang. Iya, sayang.
Cukup, cukup, cukup, cukup. Udah.
Tuh kan. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Gendong lagi.
dupes banget sih
Aduh, Mama ngebayangin pasti rusuhnya kayak gitu.
Atau nggak sekali aja.
Aku bisa ketemu sama.
Ingat satu kata.
Mama kamu akan selalu ada.
jadi kamu gak perlu sedih ya
masa sih mampu
masa sih mampu
Oh.
masa sih mampu
pernah cerita cerita ya
Masa sih?
kita sering telfon telfon lah
Oh iya, Ma.
Kalau boleh tahu cerita apa aja sih, Ma? Sering kita sering telepon-teleponan dan banyak sekali.

Jangan-jangan baterainya habis lagi.
Malam ini kamu harus ganti semua.
Penyadap suara.
Karena baterainya habis.
Jangan sampai gagal.
Boim, itu telepon dari siapa sih?
Kok kita sampai minggir-minggir segala?
Nanyain kabar saya di sini.
Kalau berani tunjukkan muka kalian.
Dan jangan ganggu-ganggu keluarga saya lagi.
Kalau kalian berani, tunjukkan muka kalian.
Don't even bother untuk mengganggu keluarga saya.
Siapa kalian?
Jaga diri kamu. Kamu harus hati-hati.
Harusnya kamu yang jagain saya.
Dan kamu, Roy, harusnya.
Mama, don't ever leave me. Jangan pernah tinggal.
Saya. Mama, kan ada Alma. Al juga jagain Mama. Yang penting.
Penting Mama dengerin ya, Ma, omongan Al.
Dengerin Al. And you too will always be in my heart. Rosa.
Mulai sekarang kamu harus jauh lebih peka.
Karena banyak petunjuk di sekitar kalian.
Rosa, saya sangat menyayangi kamu. Ma, aku juga sayang banget sama mama.
Aku
Pertanda apa ini?
Padahal niat cuman.
Rebahan sebentar malah ketiduran.